Dan rapat pleno terbuka rekapitulasi hasil perhitungan suara pemilihan gubernur dan wakil gubernur Bali di tingkat provinsi pada Minggu pagi digelar oleh KPUD Bali.
Ya, pasangan calon I Wayan Koster Cok Oka Arta Ardana Sukawati ditetapkan memperoleh 1.213.075 suara.
Rapat pleno terbuka ini dihadiri tim sukses Iwayan Koster, Cok Oka, Arta Ardana Sukawati,
Serta tim sukses pasangan Ida Bagus Rai Dharma Wijaya Mantra Iketut Sudikerta.
Rapat juga dihadiri perwakilan dari KPUD kabupaten dan kota yang ada di Bali.
Hasil rekapitulasi di tingkat provinsi, pasangan I Wayan Koster Cok Oka Arta Ardana Sukawati memperoleh 1.213.075 suara.
Sedangkan pasangan Ida Bagus Rai Dharma Wijaya Mantra I Ketut Sudikarta memperoleh 889.930 suara.
Kedua saksi pasangan calon menyatakan menerima dengan menandatangani berkas acara rekapitulasi perhitungan suara.
Jika tidak ada gugatan dalam waktu dekat, KPUD Provinsi Bali akan segera melakukan rapat pleno penetapan gubernur dan wakil gubernur Bali terpilih.
Jadi sesuai dengan mekanisme yang ada, setelah perolehan suara masing-masing pasangan calon ditetapkan oleh KPU.
Setelah itu di SK-kan, nanti pasangan calon memiliki hak ya untuk melakukan upaya hukum.
Nah, ini harus kita pastikan ada atau tidaknya.
Dalam bentuk koordinasi kami dengan KPU dan juga dengan MK.
Nanti MK akan memberikan surat ya secara resmi daerah-daerah mana saja yang menyelenggarakan pilkada.
Yang terregister perkaranya di sana dan mana-mana yang tidak.